Informasi lainnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan aturan untuk masuk pegawai negeri sipil lebih awal saat bulan puasa Ramadan.
Nah, Alfian biasanya kalau masuk lebih awal banyak yang komplain, tapi ternyata ada kompensasinya dari Ahok.
Kita lihat para PNS kini harus datang pukul 7 pagi, namun pulang lebih cepat pukul 2 siang.
Perubahan jam kerja ini mendapatkan beragam komentar dari PNS.
Ya, ada yang menilai diuntungkan dengan pengurangan jam kerja ini.
Namun ada juga yang menyatakan bahwa pengurangan jam kerja ini sebagai bentuk dari pemborosan waktu.
Karena saya biasanya juga pagi juga sampai kantor sebelum jam 7 udah sampai, jadi nggak pengaruh. Iya. Lebih menguntungkan, iya, lebih menguntungkan. Jadi siang juga kalau pulang kan juga yang lain belum pada pulang. Jadi kalau kita pulang di jalanan juga belum macet. Iya. Nggak ada masalah, kita biasa datang pagi sih. Lebih enak atau Lebih enak. Kalau bisa setelah Ramadan juga begini, lebih enak.
Ya, sekali lagi itu sangat tergantung kepada yang bersangkutan ya.
Kalau memang sudah terbiasa disiplin ya nggak masalah.
Mau pagi, mau jam berapa sudah siap.
Kalau dengan jam pulangnya gimana? Jam pulangnya.
Ya lebih apa namanya, karena pas jam 2 gitu kan, sebenarnya masih produktif gitu ya.
Sayang sekali, tapi ya kembali kita akan memaksimalkan mungkin untuk memanfaatkan.
Waktu yang efisien ini.